Kementerian Perencanaan dan Pembangunan Nasional menggelar rapat bersama Presiden Bank Infrastruktur Asia atau AIIB.
Pertemuan tersebut terkait komitmen pendanaan beberapa proyek pemerintah Indonesia.
Kepada Presiden Bank Infrastruktur Asia, Kepala Bappenas menyampaikan daftar proyek untuk dipertimbangkan pendanaannya oleh AIIB.
Dilansir detikfinance.com, pemerintah melakukan pertemuan teknis ini untuk menjawab syarat pendanaan dari Bank Infrastruktur Asia terkait AMDAL dan juga sosial.
Ada dua sektor yang akan menjadi prioritas pembiayaan AIIB, yaitu transportasi berbasis rel dan energi terbarukan.
Bank Infrastruktur Asia telah mendanai empat proyek di Indonesia senilai 691,5 juta dolar Amerika atau lebih dari 10 triliun rupiah.
berita terkini mengenai pemerintah asia